Kadin Indonesia telah melaksanakan program umum periode 2021-2022 yang merupakan tahun pertama masa kepengurusan Kadin Indonesia masa bakti 2021.
Program-program Kadin terdiri atas empat pilar utama yang meliputi aspek kesehatan, ekonomi, kewirausahaan, serta internal organisasi.
Di tahun pertama masa kepengurusan Kadin Indonesia masa bakti periode 2021 hingga 2026, Kadin Indonesia telah melaksanakan berbagai program umum yang dilandasi oleh empat pilar utama.
Apakah keempat pilar utama tersebut dan bagaimana penjabaran serta pelaksanaan keempat pilar tersebut ke dalam program-program yang disusun oleh Kadin Indonesia?
Saya Frida Litwina dan kita akan mencoba menjawabnya bersama dengan Bapak Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Umum Bidang Pengembangan
Otonomi Daerah Kadin Indonesia, yang juga sekaligus sebagai Ketua Organizing Committee Rapimnas Kadin Indonesia.
Pak Sarman, terima kasih sudah hadir bersama CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak Frida.
Pak Sarman, bagaimana penjabaran keempat pilar utama program umum organisasi Kadin 2021 hingga 26 ini ke dalam program-program Kadin secara keseluruhannya, Pak?
Pada Rapimnas tahun 2022 ada 4 pilar.
Ekonomi kita pulih kembali.
Dan ini merupakan bagian daripada komitmen Kadin untuk membantu pemerintah memulihkan ekonomi Indonesia.
Nah, empat pilar itu adalah pertama penguatan kesehatan.
Nah, kita lihat bahwa Kadin secara aktif ya membantu pemerintah bagaimana agar masyarakat kita ini cepat divaksinasi.
Jadi hampir seluruh potensi dunia usaha terlibat secara langsung.
Dan hampir seluruh Indonesia kami memberikan bantuan.
Sehingga dengan vaksinasi itu kita harapkan bahwa pemerintah akan memperlonggar berbagai pembatasan-pembatasan yang dilakukan selama ini.
Sehingga ekonomi kita mulai bergerak kembali.
Yang kedua ada pemberdayaan ekonomi daerah.
Nah, tentu memang kita tahu bahwa ketika COVID ini melanda kita, bahwa hampir seluruh anggaran pemerintah daerah itu, pemerintah pusat juga dianggarkan untuk direfocusing untuk penanganan COVID.

Tentu ekonomi daerah juga sangat terpuruk dalam hal ini.
Nah, tentu Kadin bagaimana mengangkat daripada ekonomi daerah.
Nah, di sini kita tingkatkan kerjasama perdagangan antar daerah.
Kemudian juga bagaimana penguatan ekonomi ekonomi lokal melalui potensi potensi ekonomi daerah yang ada.
Kemudian juga produk-produk unggulan yang ada.
Nah, dan seiring dengan waktu berjalan kita lihat bahwa ekonomi daerah juga sudah mulai pulih kembali.
Dan itu memberikan kontribusi.
Terhadap perekonomian nasional.
Kemudian pilar yang ketiga adalah pengembangan kewirausahaan dan kompetensi.
Nah, kita tahu bahwa ketika COVID terjadi, angka pengangguran juga sangat-sangat tinggi.
Karena memang pengusaha tidak ada lagi cara yang lain lagi.
Cash flow-nya sudah sangat tertekan sekali.
Omsetnya sangat menurun.
Operasional sangat dibatasi.
Tidak ada pilihan.
Banyak yang melakukan rasionalisasi.
Sampai dengan PHK.
Nah, di sinilah Kadin juga bagaimana supaya anak-anak muda kita ya yang sudah di PHK ini.
Mencoba melakukan kreativitas.
Bagaimana supaya mereka menjadi pelaku-pelaku usaha baru.
Terutama juga untuk mahasiswa-mahasiswa kita.
Supaya pola berpikir mereka ketika mereka lulus kuliah.
Tidak berpikir mencari pekerjaan.
Tapi menjadi pelaku-pelaku usaha baru.
Dengan memanfaatkan potensi yang ada di lingkungannya.
Nah, terutama juga masalah kompetensi.
Jadi kompetensi mereka, advokasi mereka kita tingkatkan.
Ini adalah merupakan peran Kadin supaya nantinya mereka menjadi pekerja-pekerja yang sudah mumpuni.
Dan mempunyai skill yang layak ya untuk bersaing dengan tenaga kerja yang lain.
Kemudian penguatan internal Kadin.
Nah, kita mensyukuri.
Pilar keempat ini.
Pileg keempat.
Penguatan internal Kadin.
Nah, ini dari organisasi.
nah ini dari organisasi
Bahwa amanat Rapimnas tahun 2022 kita akan melaksanakan yang namanya.
Musyawarah nasional khusus.
Di mana tujuannya adalah untuk penyempurnaan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Nah, itu sudah kita lakukan.
Dan puji syukur bahwa pas ulang tahun Kadin.
Tahun 2022 ini kita mendapat kado istimewa.
Bahwa penyempurnaan daripada anggaran dasar, anggaran rumah tangga Kadin itu.
Itu sudah turun.
Dalam bentuk kepres.
Kepres nomor 18 tahun 2022 tentang penyempurnaan anggaran dasar anggaran rumah tangga Kadin.
Nah, sehingga dengan adanya anggaran dasar yang baru itu.
Semakin memperkokoh dan memperkuat bahwa Kadin itu satu.
Tidak ada Kadin-Kadin yang lain.
Sehingga konsolidasi organisasi.
Kemudian program kerja.
Kemudian juga kolaborasi dengan berbagai organisasi dunia usaha.
Yang menjadi anggota luar biasa Kadin.
Itu semakin efektif, semakin harmonis.
Sehingga kita harapkan bahwa peran Kadin.
Dengan berbagai ALB yang ada.
Itu betul-betul lebih maksimal untuk membantu pemerintah membangun ekonomi kita yang lebih baik lagi.
Nah, Rapimnas 2022 ini dilaksanakan.
Tujuannya kan untuk koordinasi.
Kemudian sinkronisasi dan juga evaluasi dari program kerja Kadin, Pak.
Bagaimana Kadin membantu kemudian anggotanya untuk menghadapi tantangan ekonomi global?
Ke depannya, terlebih dengan adanya krisis energi yang disebut-sebut.
Dan juga dampak perang dari Rusia dan Ukraina.
Kita dari Kadin tidak diam.
Kita respon memberikan masukan, saran kepada pemerintah.
Bagaimana supaya kita siap menghadapi ancaman daripada krisis ekonomi global ini.
Dengan cara apa?
Tentu harapan kita adalah dari cara bagaimana agar penguatan ekonomi lokal.
Fondasi ekonomi ini semakin kita perkuat.
Nah, kita berharap supaya pemerintah dengan Kadin bagaimana supaya mampu mengendalikan daripada konsumsi rumah tangga ini.
Yaitu dengan cara apa?
Dengan cara bagaimana agar harga-harga pokok pangan kita bisa dikendalikan.
Stok pangan kita harus betul-betul tersedia.
Sehingga tidak terjadi gejolak harga pangan.
Termasuk misalnya gas, listrik yang langsung bersentuhan kepada
Ini kalau ini bisa dikendalikan, mudah-mudahan ancaman krisis global ini akan kita hadapi.
Yang kedua tentu adalah berbagai bantuan-bantuan sosial.
Kepada masyarakat kita.
Karena ini juga akan mendorong pertumbuhan ekonomi dari sisi daya beli masyarakat kita.
Harapan kita juga pemerintah bisa memberikan tepat waktu dan tepat sasaran dalam hal ini.
Nah, kemudian paling penting adalah kita dari Kadin sangat merespon ya.
Apa yang menjadi kebijakan Bapak Presiden.
Di mana agar berbagai belanja pemerintah.
Pemerintah pusat, BUMN, pemerintah daerah, provinsi, kabupaten, kota.
Itu lebih mengutamakan membelanjakan produk dalam negeri.
Terutama produk-produk UKM.
Produk-produk yang ada di daerah.
Nah, itu hampir 1.000 triliun.
Dari Kadin sudah merespon dengan baik.
Dan nanti pada saat Rapimnas.
Kita akan ada MOU dengan LKPP.
Jadi supaya nanti berbagai produk-produk unggulan daerah itu.
Itu masuk kepada e-katalog.
Nah, Pak Sarman, Kadin ini adalah mitra sejajar dari pemerintah.
Nah, dalam Rapimnas.
Apa fungsi dan peran Rapimnas ini sendiri dalam mengintegrasikan program-program Kadin dengan kebijakan pemerintah?
Kita akan.
Terus menjadi mitra strategis pemerintah.
Jadi berbagai program pemerintah dalam pembangunan ekonomi.
Kadin akan lahir di sana.
Kadin akan hadir di sana untuk memberikan masukan, saran, dan pandangan.
Ya, sehingga kita harapkan bahwa nanti pemerintah
Ya, apalagi kita menghadapi ancaman krisis ekonomi global ini.
Berbagai kebijakan-kebijakan itu adalah kebijakan-kebijakan yang pro bisnis dan pro dunia usaha.
Ya, bagaimana agar dunia usaha kita ini.
Tentu diberikan keleluasaan ya dengan kebijakan-kebijakan yang tidak menghambat pengembangan dunia usaha.
Itu yang pertama.
Tentu yang kedua harapan kita juga adalah bagaimana agar berbagai stimulus, relaksasi, keringanan-keringanan yang selama ini diberikan pada saat pandemi.
Itu kami harapkan juga akan tetap dilanjutkan.
Ya, karena dengan ancaman krisis ekonomi ini.
Beban pengusaha itu cukup besar dalam hal ini.
Nah, tentu kita berharap dengan berbagai bantuan dan stimulus dari pemerintah ini.
Kita harapkan juga dunia usaha kita akan mampu bertahan.
Sehingga meminimalisir terjadinya yang namanya PHK dalam hal ini.
Nah Pak Sarman, saya kutip nih tema Rapimnas tahun ini ya Pak ya.
Kadin kuat, UMKM kuat, ekonomi daerah dan nasional kuat, Indonesia maju.
Nah, dari tema tersebut apa yang akan dicapai oleh Kadin dari Rakornas?
Ya, tentu dari tema itu memang kelihatan ya kolaborasi.
Kolaborasi antara Kadin, pemerintah, pemerintah daerah misalnya.
Terutama adalah bagaimana kita mampu mendorong UMKM kita ini lebih kuat.
Ya, karena kita tahu UKM ini adalah salah satu sektor yang memberikan kontribusi cukup besar kepada PDB kita.
Dan juga penyerapan tenaga kerja cukup besar.
Nah, sehingga kita harapkan bagaimana pembinaan, pemberdayaan UKM kita ke depan ini akan lebih diperkuat lagi.
Sehingga kita berharap kekuatan ekonomi UKM ini ke depan itu tidak jalan di tempat.
Jadi sesuai dengan harapannya Pak Presiden supaya UKM kita ini naik kelas.
Dari mikro ke kecil, dari kecil ke menengah.
Syukur-syukur bisa menjadi besar dalam hal ini.
Baik, Pak Sarman, terima kasih sekali lagi atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Dan mudah-mudahan kita doakan bersama apa yang ingin dicapai dalam Rapimnas 2022 oleh Kadin, oleh pemerintah, dan juga seluruh masyarakat Indonesia dapat tercapai dengan baik.
Terima kasih, Mbak.
Demikianlah bincang-bincang saya dengan Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Umum Bidang Pengembangan Otonomi Daerah Kadin Indonesia.
Yang juga sekaligus sebagai Ketua Organizing Committee Rapimnas Kadin Indonesia 2020.
Semoga bermanfaat bagi Anda.
Saya undur diri, terima kasih.